Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia atau GAIKINDO optimistis.
Penjualan kendaraan bermotor pada tahun 2017 ini bisa meningkat dibandingkan tahun sebelumnya.
Meskipun kondisi politik tanah air memanas, kondisi rupiah fluktuatif.
Serta isu-isu luar negeri yang kurang baik.
Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia tetap optimistis.
Gaikindo percaya penjualan kendaraan bermotor pada 2017.
Mampu naik 3 hingga 4% dari tahun sebelumnya.
Kami memperkirakan bahwa market di tahun 2017 tetap akan tumbuh dibandingkan tahun 2016.
Kami perkirakan yang tahun 2016 market sebesar 1.061.000.
Di tahun 2017 paling enggak kita bisa mencapai market sekitar kira 1,1 juta kendaraan.
Jadi masih tetap tumbuh sekitar 3-4%.
Untuk bisa memenuhi target, Gaikindo akan menggelar pameran kendaraan bermotor.
Pameran tersebut akan digelar 10 hingga 20 Agustus 2017.
Bertempat di Indonesia Convention Exhibition atau ICE BSD, Tangerang Selatan.
GIIAS 2017 ini merupakan pameran yang ke-25.
Indonesia menjadi salah satu dari empat negara Asia yang dijadikan sebagai tempat pameran.
Selain Indonesia, ada Tiongkok, Thailand, dan India.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.